Meski pemerintah menyatakan masih terus mengkaji wacana kebijakan kenaikan harga rokok minimal Rp50.000 perbungkusnya.
Reaksi pro dan kontra publik mulai bergulir dan terus menguat.
Pendukung penaikan harga rokok umumnya berbasis perspektif pro kesehatan.
Sementara kalangan penolak kerap melandaskan isu finansial ekonomi.
Kemudian juga ada masalah psikososial atau budaya.
Benarkah premis-premis tersebut?
Lalu seperti apakah hasil kajian ilmiah yang bisa memaparkan perimbangan manfaat dan juga mudarat dari kebijakan tersebut?
Jika memang akan direalisasikan dalam waktu dekat ini.
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Profesor Hasbullah Tabrani.
Kepala Pusat Kajian Ekonomi dan Kebijakan Kesehatan Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Kemudian ada juga budayawan yang tadi sudah mengungkapkan curhatnya.
Ada Mas Chandra Malik dan melalui sambungan Skype.
Ada Pak Agus Setiawan.
Wakil Sekjen Asosiasi Petani Tembakau Indonesia.
Selamat malam bapak-bapak.
Ini kalau ada tiga orang yang bergabung bersama saya malam hari ini.
Dua masih perokok aktif, belum tobat, yang satu sudah tobat.
Tapi kalau kita bicara mengenai rokok memang pro kontranya selalu ketat sekali, Prof.
Saya akan minta Anda untuk menjelaskan.
Ini kan polemik ini, ya polemik di publik ini kan munculnya setelah hasil kajian dari lembaga Anda.
Yang mengatakan kalau singkat katanya.
Meskipun pasti ada elaborasi lebih dalam.
Bahwa 50 ribu katanya harga rokok disarankan untuk pemerintah sehingga bisa menekan jumlah perokok.
Bagaimana sih Prof detailnya sebenarnya kajian Anda?
Detailnya begini, kita sudah tahu bahwa rokok sekarang sudah terbukti bahayanya merusak tubuh manusia.
Itu sudah nggak ada bantahan lagi karena seluruh dunia makalah-makalah itu sudah ada.
Dulu saya juga merokok. Ya, tahun 70-an saya merokok.
Waktu saya sekolah di Amerika.
Saya belajar kesehatan baru ketahuan, banyak bahayanya.
Nah, maka saya berusaha memberhenti. Susah juga berhentinya.
Karena apa? Ya sudah nyandu.
Sudah nyandu, harga murah pula. Sudah mabok.
Waktu di Indonesia murah. Tapi begitu di Amerika harga mahal.
Mulailah saya mulai mengontrol tentu karena harga mahal.
Justru insentifnya karena harganya mahal.
Harganya mahal dan oleh karena itu sampai sekarang di dunia terbukti bahwa harga rokok.
Yang tinggi itulah yang menjadi alat efektif untuk pengendalian.
Makanya kita lihat harga rokok di Singapura buatan Indonesia ini 120-130 ribu.
Kita punya data-datanya sebenarnya, tapi kita akan buka nanti.
Ya, nanti silakan dibuka. Kajiannya bagaimana? Kenapa?
Oleh karena itu, buat di Indonesia, kami coba kaji juga, ternyata harga rokok di Indonesia masih terlalu.

Terjadi kenaikan produksi rokok selama 10 tahun terakhir memang tinggi.
Tapi ternyata petani tidak mendapat nikmat apa-apa.
Karena kebanyakan yang untung besar, sorry to say, pengusaha asing. Oh, pengusaha asing.
Petani-petani yang katanya sangat bergantung dengan industri rokok.
Karena kenyataannya data dari Departemen Pertanian sampai tahun 2017.
Impor tembakau ya, Prof?
Impor tembakaunya. Jadi yang menikmatin kenaikan produksi rokok, kenaikan belanja rokok, petani-petani asing.
Petani asing dan importer-importer.
Petani asing belum tentu ikut juga. Mungkin perusahaan asing.
Mungkin perusahaan asing yaitu baik dari Cina, dari Amerika.
Pertanyaannya yang kemudian membuat heboh, Prof. Kenapa kemudian bisa sampai angka yang mencengangkan yang membuat Gus Chandra ini resah?
karena berbagai kajian ekonomi
Karena berbagai kajian ekonomi.
Menunjukkan bahwa harga dan cukai itu yang paling efektif untuk mengendalikan.
Di sisi lain, pemerintah selalu teriak tidak punya uang fiskal untuk menjamin biaya berobat oleh JKN yang defisit terus.
Dan kebanyakan yang menggunakan biaya berobat yang sakit-sakit kronis itu dituding adalah pekerja informal yang notabene umumnya lebih banyak perokoknya dibandingkan yang formal.
Di sisi lain BPJS kesulitan mengumpulkan iuran. Ya, karena

Kalau yang kita pekerja formal potong gaji nggak ada masalah.
Nah, kami kemudian lihat.
Untuk bayar iuran mereka sulit.
Tapi tiap hari merokok.
Sampai 450 ribu sebulan.
450 ribu sebulan itu rata-rata, Prof?
Mekanisme mengumpulkan uang melalui cukai rokok sudah ada.
Sudah ada mekanisme jalan.
Daripada susah-susah ngumpulin, naikin harga rokok, sebagian dibayarkan sebagai cukai.
Pemerintah kemudian alokasiin, ini saya pakai buat bantu orang yang ya si perokok juga yang pada berobat.
Maka itu saya tidak setuju ada asuransi perokok khusus.
Kita sudah punya dengan BPJS.
Ini kan jadi win-win.
Kemudian pertanyaannya adalah apakah rakyat setuju?
Naikin harga rokok dengan cukainya juga naik, maka kami survei.
Perokok memang lebih rendah.
Chandra pasti termasuk yang.
Perokok lebih rendah.
Kalau dia setuju.
Saya persingkat, Prof.
Jika Anda, tesis Anda atau hasil kajian Anda mengatakan bahwa jika harga dinaikkan otomatis secara efektif orang tidak akan atau mengurangi jumlah perokok.
Nah, apakah ini kemudian kan pasti akan bilang berdampak.
Pasti dampaknya kepada industri, banyak petani-petani yang khawatir karena pekerjaannya terhambat, industri rokok bakal berantakan.
Yang banyak bergantung sekali dari ini.
Menurut Anda sangat tergantung nggak, Prof?
Maksudnya akan berdampak besar nggak?
Setiap aksi ada reaksi.
Setiap ada kebijakan pasti ada dampaknya.
Tapi kita bisa selesaikan dampaknya.
Kita cari solusinya, bukan kemudian oh ada dampaknya kita berhenti.
Well, dampak terhadap impor barangkali.
Jangan lupa, yang kita kejar di dalam pengendalian tembakau adalah jangan sampai anak-anak kita, keponakan kita, cucu kita yang masih muda merokok.
Ini merusak masa depan bangsa.
Ini yang kita cegah.
Kalau yang sudah merokok sih kami melihat ya, orang udah nyandu dia akan beli juga.
Faktanya di dunia begitu.
Nah, oleh karena itu kami tanya, berapa sih Anda akan berhenti merokok, harga pada berapa?
Karena ini juga dalam ekonomi disebut welfare loss.
Kalau harga rokok bisa dinaikkan, cukai bisa ditinggikan, kita pasang harga rendah, kita kehilangan peluang.
Akan sangat drastis penurunannya dalam kajian Anda itu.
Kalau dampaknya, kalau dampak ekonominya, dampak ekonomi bagi industri tentu penerima lebih banyak.
Karena harga lebih tinggi. Baik.
Kalau budaya tadi Mas Chandra bilang ini budaya dan sebagainya.
Karena dia tadi bisik-bisik orang NU.
Saya bilang ketika Nabi Muhammad turun, budaya mengkonsumsi khamar, minuman keras sudah luar biasa.
Nabi Muhammad nggak lakukan itu ketika dia ada di Mekah.
Setelah sekian tahun udah ke Madinah, sudah mulai kuat, baru dia kasih tahu.
Bahwa rokok ini apa khamar itu ada manfaatnya, memang ada.
Diakui ada manfaatnya.
Sebenarnya bisa saja orang yang sudah teradiksi dengan rokok, budaya yang sudah begitu teradiksi dengan kretek misalnya.
berarti dia berubah
Bisa saja berubah.
Jadi positif berarti ya kemudian dengan harga yang tinggi, apa namanya, tujuan pemerintah untuk menegakkan atau lebih menyehatkan masyarakat dengan berhenti merokok itu bisa lebih tertuju atau bisa lebih tercapai.
Saya akan ke Pak Agus dulu.
Yang ada di Temanggung.
Pak Agus, apa tanggapan Anda nih Pak Agus kalau kita melihat hasil riset Profesor Hasbullah Tabrani yang mengatakan naikkan saja harga rokok kayaknya akan berdampak lebih baik nih untuk kesehatan masyarakat, terutama menekan jumlah petani juga.
Bakal dapat lebih baik.
Petani katanya juga dapat lebih baik.
Selamat malam Gus Malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Hasbullah. Terima kasih atas goncangan di media sosial yang dilakukan oleh teman-teman, terutama Pak Hasbullah. Selama 3 hari ini di sentra-sentra petani tembakau, sentra buruh rokok, dan banyak sekali konsumen juga ini mengadu.
Tiba-tiba akan ada rokok harga 50 ribu.
Ini selamat, jadi ini sudah goncang. Ini.
Apa yang dicita-citakan Pak Hasbullah itu sudah tercapai untuk menginstabilitas masyarakat di bawah, khususnya di sentra-sentra pertembakauan.
Jadi kalau saya melihat kaitan masalah isu rokok akan menjadi 50, ini satu rentetan cerita yang sangat panjang.
Mohon maaf ini Gus, saya tidak menggurui, tapi saya akan mencoba untuk membuka itu.
Setelah teman-teman yang nggak suka tembakau itu menyelipkan pasal di Undang-Undang Kesehatan waktu itu, terus dia sudah bisa merubah kemasan rokok yang awalnya tidak ada gambar-gambar menjadi gambar-gambar.
Kampanye bahwa rokok itu berbahaya bagi perokok ternyata juga tidak diindahkan.
Sehingga mereka mengubah cara propaganda kepada perokok pasif.
Dan mulai kelihatan akan berhasil.
Itu propaganda menurut Anda Pak Agus ya?
Pak Jokowi ini kemarin tanggal 14 Juni ketika rapat terbatas di kabinet, itu cita-cita mereka bagaimana.
Caranya Bapak Presiden yang terhormat itu segera mengakses.
RCTV. Ternyata tidak.
Karena Pak Presiden saya pikir.
Juga tidak bodoh gitu loh. Kenapa beliau tidak mengapresiasi SCTV? Ya. Karena beliau tidak hanya melihat dari satu sisi. Nah, itu tidak berani sekarang mengenduskan isu rokok 50 ribu.
Pak Agus, kalau kita bicara mengenai langsung saja nih Pak.
Bagaimana isu ini kan kemudian ditangkap secara positif oleh kebanyakan pemerintah, maksudnya kebanyakan aparat negara.
Bahwa ini langkah positif untuk bisa menekan jumlah perokok di Indonesia.
Kalau kita bicara mengenai industri, petani, secara ekonomi, secara sosial, apa yang kemudian paling berdampak nih Pak dari ide ini?
Sebenarnya? Ya, awal tadi dikatakan bahwa.
Rokok di Indonesia itu murah.
Ukurannya murah dari mana?
UMK kita berapa? Gaji saya seorang kepala desa saja per bulan 100.630.000.
Pendapatan pulangnya Pak, take home-nya bukan gaji Pak yang penting.
Take home yang dibawa pulang yang paling penting, bukan gajinya.
Lah yang nggak saya bolang gajinya, Pak.
Gompe kepala desa, mohon maaf Pak Hasbullah. Nah, saya tak ngomong duluan, Pak.
Lanjutkan. Mohon maaf, sebagai
Nahdliyin itu biasanya sopan.
Pak. Seperti alhamdulillah saya dan Gus Malik kan gitu.
Kalau dikatakan murah, siapa bilang murah?
Kalau umpamanya kita mengukur Australia, ya nggak pas, Pak.
Berapa gaji di Australia per jam?
Kemarin teman saya yang kerja di Australia katanya 1 jam.
20 dolar. Dalam satu hari teman saya itu kerja 8 jam berarti 160 dolar. Ya.
Kalau umpamanya duit ini dibawa Indonesia jadi murah, Pak.
Tapi ketika kita melihat pendapatan rata-rata di Indonesia per kapita seperti ini sudah mahal.
Siapa bilang ini murah?
Ini akan terjadi instabilitas ekonomi, budaya, keamanan.
Ini siapa yang akan menanggung nanti pada akhirnya? Apa? Kita
Pak Agus, apa yang real?
Pak Agus, tadi Anda mengatakan akan menciptakan instabilitas ekonomi, keamanan, budaya.
Bagaimana kondisi realnya itu kalau Anda melihat di lapangan?
Ancaman-ancaman apa saja yang kemudian?
Saya hidup di Kabupaten Temanggung, Provinsi Jawa Tengah.
Penghasil nomor 2 tembakau terbesar di Indonesia setelah Jawa Timur.
Ini sudah goncangannya sudah luar biasa, jangan macam-macam ini.
Kaitan masalah sembako ini urusannya perut, tidak hanya sekedar kesehatan.
Rezim kesehatan dengan dalih rezim kesehatan akan membunuh petani tembakau.
Ini juga kita harga mati juga.
Akpol harga mati, kita harga mati.
Artinya dalam hal ini.
Saya mohon Prof, kalau profesor itu betul-betul seorang profesor beneran,
Bisa memandang jangan hanya sebelah.
Tapi kedua belah bisa dipandang.
Tadi dikatakan ada solusi.
Solusi seperti

Indonesia sudah lama 71 tahun. Di tempat kita.
Kalau nggak nanam tembakau nggak bisa. Nggak nanam tembakau nggak bisa. Baik.
Sudah sulit itu.
Baik Pak Agus, tapi ini cukup resah ya dibawa dengan ide ini.
Kemudian mendapat sambutan baik dari pemerintah.
Pemerintah juga idenya ini sangat resah ya.
Kemudian kalangan industri dan bagaimana petani-petani ini ya.
Karena informasi dari intelijen di daerah-daerah tembakau.
Ini sudah masuk di Polres, sudah masuk di Polda, sehingga.
Selasa besok kami diundang oleh Gubernur Jawa Tengah.
Untuk membahas ini.
Kondisi sekarang ini di sentral pentembakoan juga sedikit resah.
Karena cuaca ini lagi tidak bersahabat dengan tanaman tembakau.
Ini kan berbahaya.
Jangan macam-macam, ini rokok ini multiplier efeknya sangat.
Luar biasa, tidak hanya petani tembakau nanti yang
Pak Agus, Pak Agus, nuwun sewu Pak Agus.
Kalau kita tadi dengarkan perspektifnya dari Profesor Hasbullah Tabrani.
Berarti kan kalau kita bicara petani-petani tembakau di Indonesia.
Hanya sedikit sekali berkontribusi pada industri rokok nasional gitu.
berarti berarti dampaknya tidak terlalu besar
Salah satu variabel.
Alasan.
Untuk menaikkan harga rokok menjadi 50.000.
Sebetulnya Profesor Hasbullah juga harus fair ngomongnya.
Rokok yang mengandung bahan baku impor itu rokok apa?
Udah kita taruh, dia itu juga lebih tinggi daripada rokok lokal.
Enak itu.
Baik, baik, Pak Agus, nanti kita sambung lagi.
Saya akan ke Gus Chandra.
Gus Chandra ini kan menarik.
Bagaimana kalau kita melihat keinginan untuk menciptakan masyarakat Indonesia yang lebih sehat lagi.
Itu memang kita semua setuju ya.
Apakah dengan mengurangi rokok itu bisa berdampak secara budaya?
Dan seberapa dekat sih sebenarnya Indonesia itu dengan budaya rokok?
Tapi dijawabnya usai jeda berikut kami akan.
Kalau kita bicara pro kontra beragam ekses jika harga rokok itu dimahalkan telah mencuat di kalangan publik meski baru berupa wacana dan kajian.
Di sejumlah negara tadi kita sudah sebut-sebut bagaimana memang harga perbandingan harga rokok antara Indonesia dengan luar negeri.
Rokok memang telah lama berharga mahal kalau di luar negeri.
Kabarnya juga tadi dikatakan oleh Profesor Hasbullah Tabrani.
UN Office dan Drugs and Crime mengeluarkan data 7 negara dengan harga rokok termahal di dunia.
Kita akan lihat daftarnya berikut ini.
Pada peringkat ketujuh ada negara Perancis di mana harga rokoknya itu mencapai Rp116.000 perbungkusnya.
Ini lebih dari Indonesia jauh sekali ya Prof ya.
Kalau kita lihat ini memicu protes dari beberapa banyak sekali warga negara Prancis ketika pemerintah memutuskan harga yang sangat tinggi.
Kemudian di peringkat 6 ada Kanada yang menetapkan harga rokok Rp121.842 perbungkusnya.
Pemerintah Kanada menerapkan pajak yang sangat besar untuk

Kita lihat di peringkat selanjutnya ada Islandia dengan menerapkan harga rokok Rp125.131 perbungkusnya.
Di Islandia ini rokok menjadi salah satu barang yang diawasi sangat ketat.
Kemudian kita beralih ke Britania di Inggris di urutan keempat, di mana Inggris menetapkan harga rokok Rp161.184.
Untuk itulah warga Inggris sering membeli rokok di negara lain.
Jadi impor rokok ini dari negara lain.
Kemudian kita ke posisi ketiga ada Norwegia dengan harga rokok perbungkusnya Rp190.526.
Norwegia bukanlah tempat dari banyak perokok, namun di sana rokok menjadi barang yang sangat mahal.
Selanjutnya ada Selandia Baru dengan harga rokok hampir Rp200.000, Rp193.000 perbungkusnya.
Pajak untuk rokok di negara ini terus-menerus naik.
Hal ini menyebabkan para perokok di sana akhirnya memilih untuk berhenti.

Yang terakhir, negara dengan harga rokok termahal di dunia adalah Australia.
Negara tetangga Indonesia.
Negara kanguru ini menerapkan harga Rp211.000 untuk satu bungkus rokoknya.
Harga per batang rokok pun kalau Anda mau beli ketengan ini bisa mencapai 1 dolar Amerika atau sekitar 13.000 rupiah per batangnya.
Banyak warga Australia yang akhirnya kapok dan tobat memilih berhenti merokok.
Saya akan ke Gus Chandra.
Tadi kan ini ada sebuah tesis kajian.
Kalau harga rokok.
Karena susah menghentikan kebiasaan merokok orang Indonesia.
Harga dinaikkan otomatis demandnya akan turun.
Apakah orang Indonesia kalau kita bicara budaya rokok, budaya kretek terutama.
Apakah memang orang Indonesia sangat dekat sekali dengan budaya merokok ini sehingga meskipun harganya itu dinaikkan itu bisa efektif menghilangkan orang kebiasaan orang Indonesia?
Kebutuhan orang Indonesia.
Keinginan orang Indonesia untuk mengkonsumsi rokok.
Seharusnya tingginya nilai jual rokok di luar negeri tidak mengganggu kita.
Tidak mempengaruhi kita.
Karena mustahil orang Indonesia beli rokok di luar negeri.
Artinya biarlah kita memiliki harga sendiri ya.
Dan bangsa Indonesia ini didirikan, diproklamasikan oleh dua pendiri bangsa.
Bapak Bangsa, Soekarno dan Hatta.
Yang Soekarno perokok berat, Hatta tidak.
Artinya memang perdebatan tentang merokok itu baik atau buruk itu selalu akan seiring sejalan dengan bangsa ini.
Nah, bicara tentang budaya.
Seperti yang saya sampaikan tadi bahwa Indonesia masih berumur 71 tahun.
Untuk memiliki budaya sendiri dibutuhkan setidaknya satu masa atau zaman.
Sehingga kita sebenarnya tidak bisa menyebut diri kita sudah memiliki budaya.
Diskusi tentang itu bahwa rokok itu merupakan budaya Indonesia atau tidak.
Seharusnya masih terus kita bicarakan dan saya merasa perlu berterima kasih kepada profesor.
Menjadi bagian dari diskusi itu.
Bahwa Indonesia merupakan anak kandung Nusantara.
Benar dan di Nusantara sudah memiliki tradisi merokok itu.
Tadi kami di luar sempat membicarakan bahwa umur budaya merokok pun belum sampai 200-300 tahun.
Ya, di Indonesia.
Tapi saya ingat betul ketika Agus Salim tadi mengatakan kepada Pangeran Philip.
Bahwa ini yang menyebabkan bangsa Paduka, bangsa Inggris datang 300 atau 400 tahun yang lalu ke Indonesia.
Artinya kita memiliki budaya merokok itu sudah menjadi denyut nadi kehidupan kita.
Dari mulai sebelum makan sampai sesudah makan.
Kita pergi ke kamar mandi, kita bekerja, kita melakukan banyak hal itu dengan tanpa meninggalkan kebiasaan.
jadi sangat dekat
Rokok atau mungkin lebih khususnya kretek misalnya.
Itu sudah menjadi bagian dari denyut Indonesia.
Walaupun memang ada sebagian penelitian yang menyebutkan bahwa tembakau tidak benar-benar berasal dari Indonesia.
Karena tobacco itu dari Portugis kalau nggak salah Pak ya.
Dari Amerika juga ya.
Aslinya dari Amerika Latin.
Kita lebih mengenal istilah udut ya.
Tahun 1523 Saka atau sekitar 1600-an Masehi.
Kemudian di kitab Centini disebutnya ses.
Atau orang Jawa bilang kan nyuwun ses atau badhe ngeses gitu ya.
Itu karena kita menggunakan bahasa kita sendiri.
Kalau dari bahasa rokok maupun bungkus rokok itu bahasa Belanda.
Roken atau bungkusan itu bahasa Belanda.
Tapi itu juga tidak kemudian menjadi pembenaran bahwa kita tidak memiliki budaya merokok.
Karena kita memang sudah menjadi denyut nadi kita sehari-hari.
Merokok menjadi kebiasaan dan tinjauan-tinjauan kesehatan pun seharusnya tidak hanya didasarkan pada penelitian terhadap rokok putih.
Perlu lagi penelitian yang lebih mendalam.
Tentang kretek, tentang tembakau kita.
Menurut saya itu karena pemerintah tidak mendorong petani-petani lokal untuk lebih menguatkan tembakau-tembakau kita sendiri.
Menurut Anda local wisdom Indonesia terkait dengan tembakau, bagaimana memproduksi rokok lokal itu lebih wise gitu?
Lebih wise, dan saya lihat dari kemungkinan yang dibicarakan oleh Profesor tadi bahwa ternyata ada dua paradok di sini.
Ribu per bungkus.
Jika tujuannya untuk menaikkan devisa negara, maka itu justru harus disertai dengan pendidikan.
Mendidik para perokok untuk semakin masif dan militan.
Dan bahkan meregenerasi perokok karena tujuannya devisa negara.
Tapi kalau justru tujuannya adalah jumlah perokok yang berkurang, maka kita akan menemukan benturan benturan di situ.
Tidak akan bisa terjadi 1-2 tahun ke depan, mungkin 20 atau 30 tahun ke depan.
Karena memang budaya itu begitu melekat ya.
Dan merokok tidak sekedar merokok.
Kita besar sebagai bangsa bukan hanya sebagai bangsa yang rasional, tapi kita juga bangsa yang spiritual gitu ya.
Bahwa rokok pun dalam kehidupan masyarakat juga dijadikan sebagai bagian dari sesaji.
Jadi banyak sekali yang harus dipertimbangkan.
Tidak hanya melulu sekedar harga yang kemudian membuat orang demandnya menjadi sangat tinggi.
Karena memang ada.
Tinjauan tinjauan budaya perlu dipertimbangkan dan itu tidak bisa dipandang dari sisi ekonomi saja.
Prof, hal-hal seperti ini kemudian apakah juga dipertimbangkan bahwa memang kuncinya tidak hanya di harga.
Tapi juga memang sulit sekali mengurangi bagaimana orang Indonesia merokok.
Karena memang itu sudah, kata Gus Chandra, sudah ada di dalam nafas denyut nadi orang Indonesia.
Bahkan 200 tahun yang lalu.
Saya kira begini, Mas.
Kalau kita mau pahamin, tidak pernah ada suatu perubahan serta merta besok akan berhenti.
Ini perlu dipahami teman-temannya Pak Agus di Temanggung.
Tidak pernah terjadi.
Sekarang kita naikin harga rokok, besok semua orang berhenti merokok.
Tidak pernah terjadi.
Jadi jangan dengan emosional.
Mari kita melihat dengan kalau dalam Al-Quran dibilang ulil absor, ulil albab.
Cara berpikir melihat fakta yang ada.
Karena itulah yang kita diajarin.
Nah, sekarang yang terjadi kalau khawatirannya petani, saya jawab dulu ke Pak Agus.
Kekhawatiran ke petani, kita bisa lakukan itu dengan lebih baik dengan menaikkan harga.
Saya tadi bincang-bincang sama Mas Chandra.
Saya bilang ini kita pakai.
Teorinya si Robin Hood aja.
Naikin harga rokok karena fakta sekarang rokok didominasi.
Rokok besar, industri besar yang notabene milik asing.
Maka itu diimpor juga tembakonya lebih banyak.
Yang sekarang sudah mati kagak mampu bersaing.
Selama ini kalau kita bicara mengenai industri rokok yang hidup dari bagaimana tingginya.
Konsumsi masyarakat Indonesia terhadap rokok itu kayak nggak ngaruh gitu. yang rasa-rasa saya itu Oh, tidak. Maksudnya.
Maksud saya apakah industri industri rokok yang lokal itu memang betul betul tergilas dengan industri?
Gilas bukan karena harga rokok atau cukai rokok.
Tergilas karena tidak mampu bersaing dengan industri besar.
Industri besar dengan mekanisasi. Satu mesin sama dengan tenaga kerja 900 sampai 1000 orang.
Maka itu industri besar sudah PHK.
ya industri kecil kan kan

Ya, industri kecil kalau mampu bersaing.
Dia pasang iklan luar biasa ke mana-mana, anak-anak muda pindah rokok yang lama.
Bukan yang kelinting itu.
Kalau ini sekarang kita naikin harganya, kita naikin cukainya, tapi
Kalau sekarang ini 139 triliun tahun ini.
Pemerintah target cukainya akan tercapai juga.
Kita pakai untuk memberdayakan petani, memberdayakan industri rokok lokal yang kecil.
Luar biasa banyaknya.
Jangan-jangan omset mereka nggak sampai 14 triliun.
Menurut Anda jadi selama ini berkah industri rokok yang besar itu tidak sampai ke petani-petani?
Tidak dinikmatin petani kita yang di sini dan industri rokok kecil.
Yang dinikmatin oleh industri rokok besar dan juga petani asing ini.
Persoalan berikutnya adalah tidak lagi tentang diskusi budaya merokok.
Tapi budaya korupsi.
Apakah kemudian dana sebesar itu akan sampai kepada petani kita?
Kita akan, Prof, saya punya beberapa grafis mengenai bagaimana perjalanan atau cukai yang didapat negara dari industri rokok.
Kita akan tampilkan mungkin di belakang saya, Pak Produser, saya ingin menampilkan.
Kalau kita lihat penerimaan negara dari perokok ini.
Tapi tadi kan kalau kata Profesor Hasbullah tidak menetes sampai ke industri industri petani-petani yang ada di Temanggung mungkin.
Kalau kita lihat 2012 itu realisasinya sekitar 90 triliun.
kemudian di dua ribu tiga belas
Ada 103 triliun, 2014 112 triliun, dan 2015 terakhir itu 139 triliun.
Luar biasa besar.
Tapi apakah ini memang selama ini tidak menetes ke bawah?
Ada dana yang disebut dana bagi hasil cukai tembakau.
Itu diberikan kepada Pemda di daerah-daerah produsen.
Jadi di Temanggung, di Jawa Timur, di Jember, di NTB.
Sampai apa enggak, ya tanya Pemda mereka.
Kemudian dari situ.
Ada 10% lagi dana yang disebut pajak rokok.
Itu juga diserahkan kepada Pemda.
Tidak yang produsen, tapi siapa saja.
Dengan catatan 50 persennya untuk kesehatan.
Supaya rokok ini dibuktikan merusak kesehatan.
Kita harus perbaiki dengan dana.
Dikasih lagi ke daerah.
Sampai apa enggak? Pemda lagi.
Saya mau tanya Pak Agus.
Pak Agus, kalau tadi kita lihat ini kan besar sekali.
Berkah industri rokok Indonesia.
Bahkan cukainya sampai terakhir 130, saya tengok dulu, 139 triliun rupiah.
Apakah memang kalau tadi tesisnya Pak Hasbullah mengatakan bahwa
Berkah rokok yang triliunan rupiah itu cukai yang didapat oleh negara itu tidak sampai.
Tidak trickling, tidak menetes sampai ke petani-petani tembakau misalnya di Temanggung.
Apakah betul, Pak?
Dan apakah memang nanti misalnya jika dinaikkan berarti kan ada solusi.
Tambahan lagi karena persentase.
Daerah.
ya menetes mas budi
Menetes, Mas Budi. Monggo, Pak. Ya, menetes, Mas Budi. Cuman ya lagi-lagi orang-orang kesehatan, orang anti rokok juga intervensi di aturan kaitan masalah alokasi dana bagi hasil cukai tembakau.
Ini selalu masuk terus.
Jadi seakan-akan pemerintah daerah itu tidak diberikan kebebasan untuk melakukan inovasi dari dana bagi hasil cukai hasil tembakau.
Walaupun sekarang memang masih sedikit.
Tapi kembali lagi kepada masalah tadi.
Kenaikan rokok yang akan drastis yang diusulkan oleh LSM itu. Cuman.
Saya mohon maaf sebetulnya.
Dalam hal ini siapa pun, saya tidak menuduh Profesor Hasbullah, tapi siapa pun yang membuat hoax di media sosial, seperti Presiden sudah membawa surat.
Apa keputusan bahwa minggu depan, bulan depan rokok mau dinaikkan, janganlah.
Jadi itu seakan-akan akan mengadu domba antara petani tembakau dengan presiden.
Karena petani tembakau paham betul.
Ketika ini naik, ini pasti akan berpengaruh negatif terhadap perilaku konsumen.
jurnalnya yang sudah diakses
Itu sudah pasti.
Pak Agus, kalau kita melihat ini kan tadi ada solusi dari Profesor Hasbullah.
Jika harga semakin tinggi, maka para petani-petani lokal yang selama ini tidak menikmati sebenarnya berkah dari industri rokok ini akan mendapatkan insentif yang jauh lebih besar lagi.
Bukannya ini kabar baik justru bagi para petani-petani tembakau?
Mohon maaf, petani siapa yang tidak menikmati berkah dari industri tembakau, industri rokok? Ya tetap menikmati. Nyatanya sampai saat ini kita masih sejahtera. Alhamdulillah, terus di Temanggung, di Jawa Tengah, 2018, setiap tahun jumlah jamaah haji.
ya tetap menikmati
ternyata sampai saat ini kita masih jadrah
Saat ini di Temanggung sendiri.

Uang dari hasil bertani tembakau.
Jadi kadang banyak peneliti yang sering tidak objektif.
Waktu itu saya juga pengalaman dengan lembaga demografi UI waktu itu.
Mas Abdul Hasan kalau nggak salah itu mungkin temannya Pak Afzal.
Pernah dia bilang bahwa pendapatan petani tembakau hanya 90 ribu per bulan.
Setelah itu saya tanyakan di luar sama Mas Abdillah Hasan.
Mas Abdillah itu penelitian seperti ini gimana?
Katanya di Kendal di pesisir pantai.
Oh, ada tembakonya.
Ada. Ternyata dia buruh-buruh tapi buruh nggak tahu kenapa. Setelah itu Abdillah Hasan saya ajak ke Temanggung, ke sentra-sentra penghasil tembakau di tidak hanya Temanggung, di beberapa tempat.
Juga Mas Abdillah juga diem aja. Jadi mohon.
Artinya penelitian apa pun berkaitan dengan tembakau ini, kami mohon itu bisa dilakukan dengan fair dan jangan sampai ada salah satu yang dirugikan. Jangan hanya dalih kesehatan nanti akan membunuh petani tembakau. Jangan. Kasihan masyarakat di bawah. Mohon maaf, Mas.

Gus Chandra Malik, perokok yang belum bertobat, dan juga Pak Agus yang ada di Temanggung.
Tidak mau tobat Pak.
Dan juga.
Industri rokok lokal atau.
Petani-petani tembakau.
Lokal itu juga menikmati kok berkah dari.
Industri ini tidak seperti yang Anda katakan, Prof.
Saya mau sampaikan dulu ke Pak Agus bahwa insya Allah kami objektif, Pak Agus.
Jadi kita hindari suuzon dan sebagainya.
Kita cari jalan keluar yang terbaik untuk semuanya.
Nah, memang petani menikmatin, bukan tidak menikmatin.
Bahkan dari keinginan pemerintah ada dana bagi hasil cukai rokok, ada dana pajak rokok.
Itu sudah bagian bawah di lapangan banyak masalah-masalah.
Tentu memang di Indonesia ini belum ada yang beres.
Banyak masalah masalah di lapangan.
Tapi nikmatnya itu tidak sebatas.
Banyak yang dinikmatin oleh industri besar.
Saya kasih contoh.
Jadi yang menikmati industri besar.
Yang kecil-kecil bahkan banyak pada mati karena nggak mampu bersaing.
Ya, industri kecil inilah yang mengkonsumsi banyak rokok tembakau.
Jadi menurut Anda selama ini meskipun tadi kata Pak Agus di lokal itu cukup sejahtera, tapi ternyata mudaratnya lebih banyak. itu yang mesti kita kaji lebih dalam.
Lebih sejahtera dibandingkan sebelumnya.
Tapi lebih sejahtera nggak dibandingkan dengan yang lain?
Ada nggak sih Prof solusi lain kalau kita bicara ini kan mengurangi konsumsi rokok itu agak sulit gitu.
Ada nggak sih Prof cara preventif yang tidak segalak menaikkan harga rokok gitu?
Sebetulnya exchange value bukan hanya naikkan harga.
Ini juga sebetulnya studi saya yang saya publikasi di Jurnal Ekonomi Kesehatan.
Akhir Juli lalu, itu menanyakan saja berapa sih harga rokok yang Anda akan berhenti.
Kami tidak mengatakan bahwa harga rokok akan naik besok tanggal sekian.
Kemudian banyak, tentu namanya jurnal, publikasi itu kan terbuka.
Siapa saja boleh akses.
Di internet Anda bisa akses.
Kemudian ada yang menggoreng.
Ya, silakan saja. Dan
Saya pikir kontroversi.
Ini kalau kata Gus Chandra itu kontroversi perbedaan pendapat itu dalam Islam.
Tapi jangan pakai emosi.
Kita cari jalan keluar.
Kita cari jalan keluar yang win-win.
Nah, ini yang kita mesti cari.
Saya mau tanya ke Pak Agus dulu sebelum akan ditutup oleh Gus Chandra Malik.
Pak Agus, ini jalan win-winnya menurut Anda bagaimana sih?
Saya yakin Anda para petani rokok juga ingin masyarakat Indonesia sehat.
Tidak terkena imbas penyakit dari rokok.
Tapi menurut Anda bagaimana kemudian pemerintah yang berkewajiban untuk bisa mengendalikan penyakit ini?
Juga bisa seiring sejalan dengan petani-petani atau orang-orang yang hidup sejahtera dari industri rokok selama ini.
Ya sebetulnya pemerintah kan sudah juga melakukan antisipasi itu semuanya.
Dengan berhasilnya teman-teman anti rokok memasukkan gambar-gambar di kemasan rokok.
Itu juga salah satu keberhasilan mereka.
Cuman target mereka ini adalah pesanan dari Bloomberg.
Kelihatannya itu kalau di internet.
Yang targetnya adalah aksesi FCTC.
Tapi ternyata Presiden nggak mau karena Presiden melihat betul kondisi di lapangan.
Para petani tembakau, buruh rokok, buruh perajin keranjang, buruh pengrajin para-para, transportasi.
Macam-macam ini luas, banyak sekali, ada.
36 juta manusia yang mendapatkan manfaat dari rokok ini.
Intinya kalau umpamanya mau win-win solution sebenarnya sudah.
Tapi tingkat kepuasan teman-teman ini, nggak tahu ini yang sponsori siapa yang di belakangnya.
Ini belum sampai titik tujuan mereka.
Tujuannya adalah bagaimana caranya Presiden agar siap jadi sehingga para hoak-hoak yang nggak tahu siapa yang main di media sosial.
Membenturkan presiden dengan petani tembakau, memberikan presiden pada para perokok lah. Ini yang sebetulnya jangan.
ini yang sebenarnya jangan
Ada maksud atau tujuan lain gitu Pak Agus.
Bahwa ini ada semacam konspirasi atau ada yang menunggangi gitu.
Apa yang kemudian?
Orang-orang itu selalu bersemangat?
Sebetulnya dengan kenaikan harga yang drastis ini YLKI harusnya juga harus teriak-teriak. Tapi kenapa?
Kenapa YLKI malah nggak teriak-teriak, malah mendukung ini?
Ini kan juga jadi lucu.
YLKI Mas Tulus itu harusnya kan juga kantor ini.
Intinya, win-win solution sebenarnya sudah ada, tapi jangan terlalu sering mengganggu, terlalu banyak mengganggu.
Namanya perbedaan itu rahmat.
Tapi perbedaan ini urusannya urusan perut.
Orang bilang, Kiai NU juga bilang di daerah saya, itu begini, mungkin nanti yang membahasa Indonesia kan itu Gus Malik.
Nek wetenge ngelih, pikirane ngalih, ini very dangerous, ini sangat berbahaya.
Pak Kepala Desa, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Kapolres, Pak Polisi, ini kasihan nanti.
Nek wetenge ngalih, pikirane ngalih ini. Mohon Gus Malik seorang budayawan bisa menerjemahkan.
Pikiran ngalih, apa, mboten ngelih, pikiran ngalih, Gus. Ya. Iya.
Kalau perutnya lapar nanti pikirannya liar.
Jadi yang kurang.
Kalau gini, ini keresahan-keresahan seperti ini gimana sih mempertemukan nih antara budaya, keinginan untuk membuat sehat, keinginan untuk apa namanya mensejahterakan petani-petani yang hidup dari industri ini gimana sih?
Jadi yang perlu dipahami juga bahwa.
Berkurangnya jumlah perokok itu sama halnya berdampak pula berkurangnya jumlah petani tembakau dan berkurangnya ladang-ladang tembakau.
Jadi kita tidak bisa hanya membicarakan tentang bagaimana mengurangi jumlah perokok.
Banyak sekali ladang-ladang tembakau di negeri kita ini yang itu akan menjadi simultan efeknya domino dan akan menjadi keresahan sosial yang sangat besar. Meskipun
Betul, itu karena support pemerintah saja yang kurang.
Jadi saya ketika melihat usulan dari penelitian dari teman-teman dari UI, saya melihat ini.
Di situ yaitu untuk memastikan bahwa kita kembali kepada culture kita.
Semoga ada gerakan merokok rokok-rokok lokal ya.
Kemudian kita sama-sama sepakat untuk tidak lagi merokok rokok rokok asing.
Gitu ya, sehingga benar-benar kita bisa berdayakan tembakau-tembakau di Indonesia ini.
Tapi Anda tadi sempat dalam monolog Anda mengatakan atau meng-highlight ini penjajahan model baru. Apa maksudnya itu, Gus?
Iya, karena modal asing berbicara terlalu keras di negeri ini.
Sehingga dengan berbagai dalih penelitian atau atas nama kesehatan.
Ekonomi mereka terus menerus menggerus.
Budaya kita kretek.
Terutama ya, dengan penelitian-penelitian.
Apa sih istimewanya kretek tuh, Gus?
Maksudnya kalau kita melihat dalam segi kehidupan.
Dari segi perokokan gitu.
Kretek itu istimewanya.
Kretek itu istimewa pasti ya. Selain
Bahwa itu dari daun tembakau kita sendiri.
Kemudian mungkin teman teman kesehatan.
Mungkin akan lebih paham. Tapi yang jelas.
Kandungan-kandungan kimiawinya tentu saja.
Lebih sedikit daripada kita.
Menggunakan rok rok putih. Saya pernah suatu ketika.
Di Australia mencicipi rokok mereka.
Seperti merokok kertas.
Tidak ada cita rasa sama sekali. Dan itu.
Justru mungkin yang membunuh.
Belum ada penelitian yang valid bahwa kretek itu.
Akan membunuh. Justru orang Australia minder.
Sama rokok kita dong ya. Betul. Kalaupun ada.
Ada slogan yang mengatakan.
Ini secara bercanda ya, bahwa rokok itu.
Membunuhmu, ya sorry to say.
Tapi rokok tidak membunuhku.
Itu Gus Chandra Malik. Saya akan ke Pak Agus.
Lagi sebelum nanti akan ditutup oleh Prof.
Hasbullah, dan kemudian kita akan ditutup.
Oleh sedikit apresiasi dari.
Agus Chandra. Pak Agus, kalau kita
Melihat apa yang terjadi sekarang, diskusi yang
Ini kan beredar luas sekali.
Di publik ketakutan sekali bagi
Para perokok yang belum tobat seperti.
Apa yang bagaimana kemudian.
Anda harapkan ke depannya ini? Bagaimana?
Menemukan win-win solusi yang.
Semua bahagia lah, happy ending gitu.
Ya, intinya kaitan masalah.
Kesehatan kalau maunya mau.
Dibenturkan sama masalah tembakau.
Di ekonomi ini nggak bakalan bisa.
Tapi intinya nggak bisa.
Ketemu gitu, nggak bisa ketemu.
Buat catatan itu.
Yang jelas mbah saya merokok.
Juga umurnya juga panjang.
Bapak saya merokok panjang. Dan
Ini juga patokan kita kan itu.
Terus tadi seperti yang dikatakan.
Profesor Hasbullah tadi.
Owner pabrik ya, yang punya.
Pabrik sama petani itu tidak seimbang.
Mereka hanya untung 25.
Rupiah mungkin per batang, tapi.
Kalinya kan banyak. Kalau
sekarang di indonesia ini rata rata
pertembakuan itu sudah tiga hektare
Maka
ada satu lagi
Area di
Di daerah pertembakauan.

meninggal tiap hari karena rokok
Tapi intinya bahwa.
Ada sebenarnya.
Ada satu lagi yang saya pertanyakan ke Prof. Hasbullah. Kemarin saya dengar katanya Prof. Hasbullah menurut penelitian ada 500 orang meninggal tiap hari karena rokok. Aduh, ini Prof. Hasbullah ini cari data di mana, alamatnya di mana, tak bantu petani tembakau nanti. Waktu kita nggak
Banyak Pak Agus.
Dipersingkat, bagaimana pendapat Anda? Waktu.
Waktu kita tidak baik. Jadi intinya Anda
Ingin bagaimana semua mencari solusi yang baik.
Tidak ada yang dikorbankan sehingga.
Indonesia bisa mempunyai win-win solusi.
Atas masalah ekonomi dan juga masalah.
kesehatan ini ya pak agus
Intinya jangan ganggu petani tembakau.
Jangan ganggu buruh pabrik.
Jangan ganggu masyarakat.
Di industri masyarakat di pertembakoan ini.
Nanti akan berbahaya. Ini
Akan berbicara nanti akan repot di Indonesia.
Terima kasih Pak Agus.
Baik, terima kasih Pak Agus.
Pak Agus, saya mohon kita tidak takabur.
Karena yang bisa.
Kalau Pak Agus bilang tidak ada solusi, saya yakin.
Allah yang menentukan.
dari mana taunya ada lima ratus
Iqra itu bukan baca kalimatnya saja.
Tapi kita ada penelitian.
Di negara-negara lain kita lihat.
Tadi ada yang kearifan lokal katanya ada kakeknya.
Umur 103 tahun masih bisa merokok.
Kiai juga ada yang berdoa.
Uja itu berdoa luar biasa.
Panjang umur sering kali.
Tapi dia mati masih muda.
Saudara saya di Jepang.
Kagak pernah berdoa.
Tapi umurnya 100 tahun.
Jadi nggak bisa kita lihat satu persatu.
Nah, yang saya inginkan adalah.
Kita jangan suuzon.
Nawaitunya kita cari solusi yang baik.
Walaupun sudah terbiasa kita lakukan.

Chandra.
Memang itu pada akhirnya.
Kita cari yang lebih baik, yang tidak mudarat.
Tanpa harus mengurangi.
Ekonomi kita yang rusak.
Kita cari, kalau kita dialog, insya Allah dapat ketemu.
Cara Indonesia seperti apa? Satu menit terakhir.
Perlu diketahui bahwa pemerintah kita.
Masih pemerintah Republik Indonesia dan bukan.
Pemerintah Universitas Indonesia.
Dan ini masih berupa kajian saja, penelitian.
Sehingga teman-teman perokok juga tidak perlu.
Belum tentu, tidak pasti.
Bahwa besok akan.
Berubah menjadi 50.000.
Dan saya yakin karena rokok kita tuh memiliki.
Keistimewaan-keistimewaan spiritual juga.
Puntung rokok kiai pun diperebutkan berkahnya.
Dukun-dukun menggunakan rokok.
Kemudian banyak sekali.
Sektor-sektor kebudayaan yang menggunakan rokok.
Sehingga pemerintah pasti akan sangat khawatir.
Menaikkan sedemikian tingginya.
Jadi yakinlah bahwa besok pagi tidak akan ada harga baru.
Dan inflasi harga rokok tidak akan kita nikmati.
Dalam waktu dekat ini.
Betul, ya. Tetaplah merokok dan menghormati yang tidak merokok. Terima kasih.
Terima kasih Prof. Hasbullah dan juga Pak Agus.
Dari Temanggung, mudah-mudahan kita bisa menemukan.
Jalan terbaik untuk mempertemukan banyak kepentingan ini.
Terima kasih Bapak-bapak. Terima kasih.